Orang tua kandung daripada Pegi punya bukti berupa rekap gaji.
Rekap gaji dari bulan Juli sampai September.
Miliknya Pak Agus itu selesai sekitar bulan September November.
Setelah pekerjaan selesai, pekerja-pekerjanya semua pulang.
Sedangkan Peggy dan Robi itu kakak beradik, adik kandung.
Tinggal di kosan Cilampeni.
Jadi bapaknya kosnya di ujung.
Peggy sama Robi sebelahnya.
2 minggu kemudian, karena Robi nggak betah, pulang ke Cirebon.
Kebetulan saat itu yang punya kosnya sudah tua.
Yang punya kos mungkin lebih dekat dengan Robi.
Sehingga Peggy itu dipanggillah Robi.
Jadi bukan mengganti identitas.
Punya barang bukti apa Pak yang bisa menjadi alat bukti kalau keberadaan Peggy saat itu adalah di Bandung gitu?
Seperti yang sudah saya sampaikan kemarin.
Bahwa orang tua kandung daripada Pegi punya bukti berupa rekap gaji.
Rekap gaji dari bulan Juli sampai September.
Jadi ini bulan Juli sampai September.
Dilihatin, Pak. Ya, Pak.
Itu ada tanggal 26 Agustus.
Selaku kalau di perusahaan Menkon ya.
Kasbon kepada si pemilik rumah.
Tanggal 27 Agustus itu gajian.
Sekitar jam 7 malam.
Saya klarifikasi waktu wawancara kemarin.
Tanggal 27 Agustus 2000.
Teman kerjanya Pegi mengantar Suharsono alias Bondol ke.
Jadi saat itu jam 8 malam.
Peggy masih mengantar bondol.
Jadi kira-kira di Cirebon tuh nyampe jam berapa nih?
Menurut keterangan daripada si Bondol.
Itu udah ada juga di medsos tuh.
Sekitar jam 11 malam sampai di Cirebon melihat kayak kecelakaan.
Pemikiran bondol itu kecelakaan lalu lintas.
Saat itu Robi yang dimaksud adalah Robi dari adik Peggy, Pak?
Saat ini udah muncul di publik belum, Pak, untuk terkait Robi Irawan ini? Banyak.
Robi Setiawan bukan Robi Irawan.
Menjadi alias oleh Kabid Humas Polda Jabar. Ini bagaimana tanggapan Bapak bahwa ada
Tuduhan bahwa Pegi ini merubah nama menjadi Robi ini, Pak. Silakan, Pak.
Masalah itu saya kembalikan kepada penyidik.
Yang jelas keterangan dari klien kami itu apa adanya.
Bahwa Robi dan Peggy itu adik kakak.
Kalau masalah merubah dari siapa?
Silakan penyidik untuk menganalisa.
Pak, ini kan Bapak juga sempat ada laporan katanya Bapak juga terlibat dalam menutup-nutupi.
Karena kan ini juga terancam nih katanya bakalan dihukum seperti apa nih Pak?
Kalau Bapak terbukti terlibat menutup-nutupi ya Pak?
Selama 8 tahun pernah dihubungi oleh pihak kepolisian, Pak, sebelumnya atau baru?
Pada saat penangkapan saja atau seperti apa, Pak?
Jadi tidak pernah ada dihubungi oleh pihak kepolisian sampai dengan saat ini juga.
Sebagai saksi atau tidak ada, bagaimana?
Menurut keterangan daripada klien kami, setelah kejadian 27 Agustus 2016 dan menurut keterangan
Daripada orang tua Peggy.
Peggy saat itu di Bandung.
Mengetahui kejadian ada pembunuhan almarhum Vina dan Eki itu 2 hari setelah kejadian.
Saat itu dari Polres Cirebon melakukan penggeledahan terhadap rumah Pegi yang di Cirebon.
Ibunya Peggy menghubungi ke Bandung.
Parman itu adik istri daripada Pak Rudi.
Berarti adik istrinya Pak Rudi ini.
Karena menurut keterangan dari kepolisian.
Pegi terlibat dalam kasus pembunuhan.
Jadi mengetahui 2 hari setelah kejadian.
Posisinya saat itu istrinya Pak Rudi atau ibu kandungnya Peggy menelepon Parman.
Jadi silakan saya kembalikan kepada yang berwenang untuk menganalisa.
Pak Rudi ada rencana mau ajak Robi, anak bapak yang kedua, untuk jenguk kakaknya Pegi gitu, Pak? Ya. Oke.
Sementara ini kalau orang ayah kandungnya Peggy domisili kan di Bandung.
Sedangkan Robi domisili Cirebon.
Jadi mungkin sementara akan ayahnya dulu yang menjenguk.
Kalau komunikasi dengan keluarga di Cirebon seperti apa nih, Pak?
Pernah kontak dengan ayah ibu dari Peggy.
Seperti apa nih pasca dari penangkapan Pegi ini, Pak, dengan Ibu sendiri?
Ya, kita harus selalu mensupport bahwa anak kita tidak bersalah gitu aja.
Kabarnya udah saksi baru ya Pak? Saksi baru yang dibawa oleh pihak Bapak.
Nah, terkait saksi baru, kita beda tim.
Kalau saya tim kuasa hukum kami dari kantor hukum Dendi Rukmantika,
Untuk Peggy beda tim juga.
Pasca penggeledahan di rumah di Cirebon, apakah Bapak mengetahui sebelumnya, Pak?
Berarti tidak mengetahui juga terkait kejadian yang terjadi pada 2016.
Termasuk siapa yang menjadi korban juga tidak mengetahui pada.
Tidak tahu sama sekali. Oke.
Kemudian juga menjadi tanggung jawab Pak Rudi juga karena keluarga yang di Cirebon itu ya sering menanyakan juga gitu ya, karena Pak Rudi posisinya di Bandung.
Jadi ya tapi kita bagaimanapun kita sudah berusaha ya, kita ikuti prosedur ya, insya Allah Selasa sama Kamis ya.
Mudah-mudahan pagi lah kita ke sini ya, tidak sore.
Hari ini tidak kecewa ya Pak ya, tidak ketemu sama Pak. Enggak.
Saya tidak mau artinya aturan dari pihak kepolisian begitu.
Cuman kita datang di hari Jumat, kebetulan setelah dari hari Minggu sampai hari Kamis, ini kondisi badan tidak stabil ya.
Ngedrop, stres, dan ya bayangkanlah seorang anak ditahan karena dituduh selaku pembunuh.
Pak Rudi tadi menginformasikan bahwa belum pernah ketemu di rumah kontrakan sejak 20 Mei ya Pak ya. Nah,
Ini rumah kontrakan yang di Bandung, pada saat itu Peggy sedang apa, Pak? Lagi sama Bapak?
Mei atau kapan Pak, Senin yang tadi Bapak sampaikan ditangkap?
Itu mau sebelum kejadian dia bersama kita ngontrak situ.
Bahkan bareng sama kita di satu ruangan, satu kontrakan itu.
Dari kontrakan depan sampai kontrakan belakang dipisahin.
Terus saya berangkat kerja, si Peggy masih ada di rumah.
Jadi pada saat ditangkap Pegi itu sendirian, Pak?
Sendirian, berangkat kerja sendirian.
Selama ini Bapak tuh udah menjalani pemeriksaan belum, Pak? Apakah pernah diperiksa oleh pihak polisi?
Baru 1 tahun. Bapak menyatakan bahwa Bapak waktu itu melihat Pegi di Bandung begitu atau seperti apa?
Bareng. Karena ini sebagai main con ya, sebagai pemborong.
Jadi Pegi itu sebagai anak buah yang kerja.
Itu termasuk yang lain-lainnya, bukan muda tapi bersama.